Korban keracunan massal di Kampung Cimawate, Desa Tarunajaya, Kecamatan Sukaraja,
Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat ini terus berdatangan di Puskesmas Sukaraja pada Senin.
Pagi. Mereka datang dalam kondisi lemah dengan gejala demam, mual, muntah, sakit perut, serta buang air.
Besar terus-menerus. Mereka didominasi orang dewasa dan lanjut usia. Minimnya fasilitas membuat pihak
Puskesmas kewalahan menampung pasien. Sebagian terpaksa duduk di kursi dan dirawat di lantai dengan
Alas kasur. Berdasarkan data Puskesmas dan Kepolisian Sektor Sukaraja, jumlah korban
Keracunan massal ada 66 orang. Mereka mengalami gejala keracunan usai menyantap hidangan makanan.
Ringan dan nasi kotak acara tasyakur naik haji yang digelar akhir pekan kemarin. Korban mulai
Merasakan gejala keracunan sejak Minggu malam. Para
Korban dirawat di 5 rumah sakit dan puskesmas di Tasikmalaya. Berapa orang total semua korban keracunan, Pak? Sementara sampai
Tadi jam 02 subuh terdata 66.

Gejala awalnya sama semuanya, mengalami mual, demam, muntah-muntah, dan BAB.
Akibat makanan dan minuman yang menimbulkan gejala mual.
Kurang lebih ada 66 orang. Dari
Enam korban keracunan massal.
Di antaranya merupakan calon haji yang akan berangkat pada tahun ini.
Penyelenggaraan acara syukuran naik haji ini bukan oleh pribadi.
Melainkan secara massal.
Jumlah korban keracunan diprediksi akan terus bertambah.
Mengingat jumlah undangan syukuran naik haji mencapai 300 orang.
Sebanyak 88 orang warga desa Tarunajaya akan berangkat haji bersama tahun ini.
Yang sedianya ada 115 orang.
Namun sebagian gagal berangkat karena usia mereka di atas 65 tahun. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.